Kakak Glenn. Kakak Glenn yang sesuai dengan tema hari ini.
Sesuai. Ya, lagu yang mana? Adalah.
Akhir Cerita Cinta.
Sandiaga kah selama Uno.
Untung gak ada orangnya loh.
Pulang. Itu gak ada orangnya dong, itu gak ada orang.
Kita bahas hari ini temanya, Bang.
Jalan politik Sandiaga Uno.
Betul, Pak Sandiaga Uno ini siap maju di pemilu.
Untuk jadi capres maupun cawapres.
Kalau kita melihat bahwa.
Kalaupun Pak Sandiaga Uno maju.
Pasti ada satu syarat mutlak.
Untuk menjadi pasangannya. Apa itu?
Tidak hobi berkuda.
Trauma, benar, benar, benar, benar.
Tapi kalau kita lihat juga.
Karir politik Pak Sandiaga ini cukup mengejutkan.
Karena awalnya di 2019 yang sering disebut.
Jadi wakilnya Pak Prabowo pada waktu itu adalah.
Semua media setiap hari bahasnya.
Itu punya alasan sendiri kenapa memilih Pak Sandiaga Uno.
Lebih banyak uangnya.
Karena memang memilih teman yang pasti-pasti.
Memilih teman yang pasti-pasti aja.
Tapi Bang ya.
Kita coba lihat dulu.
Jalan karirnya Pak Sandi.
Awalnya itu dia dari seorang pengusaha.
Cawapres, habis itu jadi YouTuber.
Sampai sini udah bener nih.
Tiba-tiba dia jadi siap untuk ikut Pilpres 2024.
Harusnya jadi YouTuber aja.
Itu udah benar padahal.
Karena secara fakta Pak Sandiaga Uno ini masuk 5 besar pejabat dengan subscriber terbanyak.
Yang pertama Pak Jokowi.
Lebih dari 1 juta.
Pengikut sosial medianya ya.
Pemilu aja dia menang, masa subscriber kecil?
Yang kedua, Pak.
Basuki Cahayapurnama.
Pak Ahok, subscribernya 1 juta.
1 juta betul.
Mungkin prinsipnya Pak Ahok gak apa-apa kalah di Pilgub, yang penting tidak kalah di subscriber.
Benar, karena yang penting sekarang subscriber.
Yang ketiga, Pak Ganjar Pranowo.
900 ribu.
Wajar, ya benar.
Yang keempat, Pak Dedi Mulyadi.
Mantan Bupati Purwakarta.
700, eh 800 ribu.
Karena setiap kali sidak.
Marah-marahnya bagus.
Jadi orang pada suka nontonnya.
Setiap kali sidak marah, sidak marah, sidak.
Aktingnya bagus, Pak.
Dan yang terakhir Pak Sandiaga Uno.
700-an ribu Sandi Uno TV.
700 ribu. Tahu nggak kenapa bisa 700 ribu?
Karena Pak Sandiaga Uno pernah bikin video prank.

Deklarasi kemenangan padahal kalah.
Nah, itu dia.
Itu yang bikin melejit subscribernya tuh.
Mau gimana pun dia tetap jauh lebih kaya daripada kita, Bang.
Bang Gian harus tahu, Pak Sandi itu pernah masuk dalam daftar 100 orang terkaya di Asia.
Berapa harta kekayaan?
Total kekayaannya itu menurut artikel yang gue baca.
Satu Indonesia kegulung, Bang.
Kita jadi telur gulung, Bang.
Betul, betul.
Bang, dan aku pernah baca juga ternyata Pak Sandiaga tuh berhasil sampai di titik ini tuh nggak semudah itu.
Pernah jadi pengangguran, di PHK.
Di PHK sampai dia jual perhiasan istrinya, Bang.
Sekarang lihat dia jadi berhasil dan sukses, Bang.
Ini menunjukkan, Bang, aku jadi punya pesan untuk istri-istri, Bang. Apa?
Untuk semua istri-istri yang nonton, kalau misalnya kalian punya suami dia gagal mungkin sampai jual perhiasan.
Karena suami kalian bukan Sandiaga.
Dan yang terakhir aja.
Pesan moral kita.
Siap nyapres itu boleh aja.
Yang namanya siap, semua orang bisa siap.
Tapi yang perlu kita ingat, masyarakat Indonesia itu butuh juga yang sigap.
Karena masyarakat sudah lelah berharap.
Dan saya Rinto Harahap.
Oke, terima kasih teman-teman dari komisi.co, ada Gian dan juga Aldo.
Tadi terakhirnya ini ya, Gian namanya Gian ya, bukan Rinto Harahap ya.
Itu udah almarhum loh.
Oke, terima kasih teman-teman dari Komisi co. Tadi penampilannya sekaligus menutup Political Show pada malam hari ini.
Terima kasih juga kepada founder Sirius Network Mas Hasan Nasbi yang sudah mau mengulas tadi peluang seorang Sandiaga Uno dalam kontestasi Pilpres 2024.
Dan kita akan ketemu Senin depan jam 20.30 waktu Indonesia Barat.
Saya Rifana Pratiwi pamit, selamat malam dan sampai jumpa, sampai ketemu minggu depan di Political Show.